Timnas Indonesia resmi akan melawan juara dunia 2022 Argentina pada 19 Juni 2022.
Ketua PSSI Erick Thohir memastikan duel Indonesia versus Argentina pada Rabu siang.
Ini adalah kali pertama Indonesia yang saat ini berperingkat 149 ranking FIFA. Itu usia 20
Akan meladeni Argentina yang saat ini menduduki puncak ranking FIFA.
Rencananya laga yang ditunggu-tunggu ini akan berlangsung di Stadion Gelora Bung Karno.
ini pssi tidak bisa tidak yakin kita buktiin salah
Banyak yang pesimis bahwa ini PSSI tidak bisa, tidak yakin. Kita buktiin salah. Bahwa PSSI yang sekarang sangat serius membangun sepak bola Indonesia.
Namun Erick Thohir tidak bisa memastikan apakah pemain terbaik Piala Dunia 2022 Lionel Messi.
Akan menjadi bagian dari skuad Argentina yang akan ke Indonesia.
Tapi ia meyakini Albiceleste akan menyiapkan tim terbaiknya.
Pada Rabu 24 Mei 2022.
FIFA telah mengumumkan laga resmi Indonesia versus Argentina pada 19 Juni mendatang.
Selain laga melawan Argentina, pelatih Sintayong juga akan mempersiapkan skuad timnas Indonesia.
Yang akan menjamu Palestina pada 14 Juni 2023 di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya.
Tim Liputan CNN Indonesia.